Berniat jalan-jalan menggunakan mobil baru di tahun baru.
Sebuah mobil terjungkal masuk ke parit di Kota Banjar.
Kecelakaan tunggal ini diduga akibat pengemudi minibus belum mahir berkendara.
Sementara di Lembang, Kabupaten Bandung Barat,
Sebuah mobil wisatawan asal Cimahi tertimpa pohon tumbang.
Beruntung seluruh penumpang lolos dari maut.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di ruas Jalan Langensari, Banjar, Senin pagi.
Minibus yang dikemudikan warga Banjar ini terjungkal masuk parit sedalam 1 meter.
Bagian depan minibus rusak dan bodi kendaraan juga penyok.
Kecelakaan terjadi akibat pengendara belum mahir mengemudikan kendaraannya.
Meski masih belajar, korban nekat mengemudikan mobil yang baru 2 hari dibelinya.
Saat melintasi perempatan jalan yang sempit, korban kehilangan kendali dan akhirnya masuk parit.
Tadinya mau ke sana, tanggung lurus aja ke sini.
Ke arah mana, Pak?
Ke arah sana kanan dari Pasar Langkap.
Mau belok ke sini, itu kan baru 2 hari beli mobilnya, baru belajar.
Beruntung, sang pengemudi tidak alami luka serius.
Petugas kepolisian dibantu warga berupaya mengevakuasi bangkai kendaraan menggunakan dump truck.
Hujan deras disertai angin kencang yang melanda kawasan wisata Lembang, Kabupaten Bandung Barat Senin sore.
Menyebabkan sebuah pohon beringin berdiameter sekitar 80 cm dengan tinggi 15 meter tumbang dan menimpa sebuah mobil yang sedang melintas.
Mobil ini ditumpangi wisatawan asal Cimahi yang sedang dalam perjalanan pulang usai berwisata.
Akibatnya, bagian depan mobil rusak.
Parah.
Beruntung seluruh penumpang lolos dari maut.
Hujannya lagi besar sekali, kemudian juga karena ini drainasenya di sekitar Jalan Maribaya ini jelek ya.
Jadi semua airnya pada ke jalan.
Sering ya, sering terjadi dan memakan korban banyak.
Petugas gabungan dari TNI, Polri, pemadam kebakaran dibantu warga mengevakuasi pohon tumbang menggunakan alat seadanya.
Arus lalu lintas sempat ditutup sementara guna mempermudah proses evakuasi.
Tim Liputan, Transmedia.